Sebenarnya apa sih tujuan kamu mau jadi bodyguard saya?
Saya mau melindungi Nyonya.
Kamu jangan munafik ya.
Kamu mau balas dendam kan sama saya?
Saya di sini saya mau bantu nyonya.
saya gak ada pikiran kayak begitu sama
Kamu jangan pura-pura.
Kamu sengaja kan?
Saya, Burhanuddin Lukman, menyatakan akan mewariskan seluruh harta kekayaan saya.
Ke tangan putri saya, Cleo.
Dan setelah Cleo meninggal, kekayaan itu akan diwariskan ke tangan suaminya.
Haus saya. Minum dulu sebentar. Jangan lama-lama. Udah, tidur aja. Sialan. Kayaknya Cleo
Masih belum yakin juga nih. Gimana ya? Aduh, gimana ya caranya bisa yakinin dia? Halo? Halo? Ngapain kamu telepon malam-malam kayak gini? Lagi tidur ini udah malam.
Ada hal penting yang aku harus bicarain. Temui saya di taman sekarang. Heh, kamu jangan macem-macem ya. Gak sopan kamu.
Aku udah bilang aku lagi tidur. Jangan teriak-teriak. Bisa-bisa Anda itu membangunkan orang yang salah. Ini demi
Keselamatan Anda. Temui saya di taman sekarang. Halo? Halo? Dasar bodyguard gila. Ada apaan sih malam-malam kayak gini ganggu orang tidur aja. Ngapain sih malam-malam kayak gini gangguin orang tidur aja. Shh. Pegang. Mau mohon-mohon supaya nggak dipecat ya? Bukan. Saya cuma mau
Kasih tahu, saya udah tahu siapa yang berbuat jahat sama Anda. Oh ya? Siapa? Pak Berry. Apa? Kamu udah gila ya? Berry itu suami saya.
Kamu jangan sembarangan ya kalau ngomong. Justru karena dia itu suami Anda, dia itu yang paling
Menguntungkan kalau Anda itu meninggal. Ingat gak? Kecelakaan-kecelakaan aneh yang
Menimpa Anda. Semua itu pasti ada hubungannya dengan suami Anda. Dia itu mau membunuh Anda dengan cara yang tidak mencurigakan.
Dan misalkan Anda meninggal, dia itu mendapatkan keuntungan dari warisan Anda. Kamu mau apa sih? Malas ngomong sama kamu. Kalau Anda nggak percaya sama saya, saya bisa membuktikan.
Semuanya pada Anda. Silakan Anda periksa laci meja kerja.
Suami Anda. Di situ ada motif kenapa dia berbuat jahat sama Anda. Enggak, enggak. Ini semua enggak mungkin. Berry itu memang pengecut dan penakut. Tapi dia tidak jahat. Dia nggak mungkin berusaha bunuh aku. Aku yakin Abi
Pasti ngawur. Tapi buat jaga-jaga sebaiknya aku periksa saja ruangan kerja Berry. Cleo pasti
Ruang kerjaku nih. Pasti dia mau.
Hei, denger Abi ya.
Saya memperkerjakan kamu di sini untuk melindungi saya.
Bukan jadi detektif.
Mulai sekarang kamu nggak usah ikut campur urusan pribadi saya.
Tapi bukan itu yang saya lihat.
Tapi, tapi, tapi.
Gak ada tapi-tapian.
Pokoknya saya nggak mau dengar.
Kamu bikin hal yang aneh-aneh lagi.
Kamu sudah bikin kesalahan 3 kali.
Kalau kamu bikin kesalahan satu kali lagi,
Saya tidak akan berpikir panjang untuk memecat kamu.
Jadi sekarang kamu pergi.
Pokoknya saya mau kamu cari informasi yang banyak soal Abi dari orang itu.
Saya tahu, dia sahabatnya soalnya.
Ah.
Itu bannya mendem.
Gali.
Kenapa sih? Hah?
Kenapa selalu bikin gua rugi?
Gue tahu sekarang kenapa lo itu ngajak gua ke sini.
Nih.
Itu ngajak gua ke
Ini supaya bisa nemenin lo kan?
Hah? Sama dia?
Kamu kenal sama dia?
Dia yang buat saya begini, dia.
Ini dia. Dokter, ada yang kena. Ah.
Punya ide nih.
Gue bawa aja deh ke rumah.
Buat jadiin pembantu.
Gua suruh dia kerja sampai mati.
Jadi gitu kejadiannya.
Aku punya sesuatu buat kamu.
Itu jati diri Abi yang sebenarnya.
Aku tahu kamu lupa ingatan.
Jadi kamu nggak bisa ingat semuanya.
Tapi untuk kamu ketahui.
Pada saat kamu lupa ingatan.
Dia menampung kamu, kan?
Itu nggak tulus.
Niatan sesungguhnya adalah
Dia mau balas dendam sama kamu.
Dia mau menghancurkan kamu.
Gak apa-apa kamu? Pusing? Jangan pegang-pegang, Berry. Ya.
Kamu mau jadi bodyguard saya?
Saya mau melindungi Nyonya.
Kamu jangan munafik ya.
Kamu mau balas dendam kan sama saya?
Saya di sini saya mau bantu nyonya.
saya gak ada pikiran kayak begitu sama
Kamu jangan pura-pura.
Waktu saya hilang ingatan dulu.
Kamu sengaja kan memanfaatin saya karena kamu mau balas dendam sama saya.
Aku mau balas dendam ke atas Mas.
Cipluk, kamu gak usah ngomong sembarangan.
Cipluk, cipluk, cipluk melulu.
Saya bukan ceplok.
Tahu.
Kamu nggak usah pura-pura baik lagi.
Sama-sama.
Yang kamu cari adalah uang.
Uang dan uang.
Tujuan saya di sini saya mau balas dendam sama Anda.
Ternyata selama ini memang itu yang kamu cari.